Capres Pemilu 2024 Ganjar Pranowo mengaku tidak menerima undangan dari KPU.
Untuk menghadiri acara penetapan Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Hal ini diungkap Ganjar usai bersepeda di Sleman, Yogyakarta.
Ganjar menyebut banyak pihak yang bertanya kepadanya apakah akan hadir di acara yang digelar KPU itu.
Ganjar mengaku sudah berkoordinasi dengan timnya terkait undangan itu.
Namun hingga Selasa malam, undangan belum diterima oleh Ganjar.